Masalah anak gua yang diserempet sama si Sulam.
Gue minta ganti rugi 20 juta.
Uang semua tuh.
Ya duit semua.
Masa pakai daun?
Ya kagak dong.
Saya periksa dulu ya.
Ibu Rodia sudah mulai tenang sekarang.
Reaksi obat penenang.
Dan rasa sakit sudah mulai bekerja.
Tolong dijaga Ibu Rodia baik-baik ya.
ada apa ini
Benar abang nabrak anaknya Pak Kardun terus sekarang di penjara.
Tapi Mak, Pok, Bang Sulam baik-baik aja kok.
Apa? Lu emang bener-bener keterlaluan lu. Apa terjadi apa?
Kenapa lu kagak ngasih tahu gue? Gimana sih?
Tapi mak, pok, bukan Robi kagak mau kasih tahu.
Cuman Robi cari waktu yang tepat untuk kasih tahu emak sama Mpok.
Bener, Rob. Jadi bener abang di penjara.
Mak, Mak jangan nangis ya. Karena kalau Mak nangis itu nggak akan menyelesaikan masalah, Mak.
Papa juga harus dengar ya apa kata dokter.
Mpok harus tenang.
Biar cepat sembuh.
Iya, tapi lu tahu sekarang ya.
Gue kasih tahu, no si Sulam ada di penjara.
Kalau dia diapa-apain di sono gimana?
Tapi lebih baik sekarang kita berdoa aja untuk keselamatan Bang Sulam.
Assalamualaikum Om Culam.
Hari bolong gini, ada bidadari turun dari kayangan ya?
Gimana lu? Baik-baik di sini.
Gini deh, lihat deh.
Om Sulam sehat?
Aduh, Om Sulam kasihan banget sih.
Bulan puasa malah masuk penjara.
Om, kalau misalnya Atika boleh nih masuk penjara nemenin Om.
Atika bersedia, mau banget.
Lu mau masuk penjara juga lu?
Diem lu, ngiri aja.
Neng tinggal diem di sini aja deh.
Iya, kita juga demen kok.
Gue juga rela seumur hidup di penjara.
Asal ada dia nih.
Diam lu, bacot aja pada digedein.
Heh, bulan puasa entu harusnya kalian-kalian nih jaga mata sama hati.
Malah pada ganjen.
Emang kita puasa gitu?
Gue gak pernah puasa.
Eh, ini bulan suci.
Bukannya pada puasa.
Mendingan lu bawa hati-hati, dah.
Jadi kerok urusan ntar di sini gue.
Bawa dia pulang.
Yaudah, keluar yuk. Aduh, tapi Atika kangen sama Om Sulam. Om Sulam, assalamualaikum.
Apa di luar?
Kok gak ke dalam aja?
Mau jenguk Poro dia.
kok gak ke dalam aja
Kabarnya Bu Haji sekarang?
Poro dia saat ini sedang istirahat.
Mang Ojo dan bapak-bapak semuanya.
Jangan masuk dulu.
Apalagi Pok Rodia sekarang lagi shock banget.
Poro dia tahu kalau.
Bang Sulam itu ada di penjara.
Kalau memang Bu Haji mau istirahat.
Tengok Pak Haji dulu.
Ide yang bagus, Mang Ojo.
Waalaikumsalam. Kalau gitu saya juga permisi dulu. Assalamualaikum.
Masalah anak gua yang diserempet sama si Sulam.
Gue minta ganti rugi 20 juta.
Uang semua tuh.
Masa pakai daun?
Apa Pak Kardun kagak salah?
Juta kan gede, Pak Kardun.
Ya kagak dong.
Juta itu kagak seberapanya buat si Sulam.
Kan dia kaya.
Tuntutan gua terhadap Sulam.
Maaf, Pak Kardun.
Pak Haji Muhyiddin yang terhormat.
Ini namanya pemerasan.
Si Sulam kan udah ngerugiin si Kardun.
Iya, anak gue yang tadinya sehat, seger buger.
Tidur di rumah sakit. Bayangin lu.
Iya, benar itu Pak Kardun.
Tapi Pak Kardun tahu kan?
Bukan Bang Sulam yang nabrak anak Pak Kardun.
Kalau begitu si Sulam kagak gue bebasin.
Terserah Pak Kardun deh.
Tapi ayah akan berusaha untuk ngebebasin Bang Sulam.
Tuduhan dari Pak Kardun itu tidak terbukti.
Iya. Silakan aja kalau mau.
Si Sulam bakal lama ngedekem di penjara.
Lo udah jangan terlalu keras kepala.
Mereka ini lagi meres kita.
Ya udah, yang penting sekarang kita harus cari jalan.
Supaya Sulam cepat keluar.
Apalagi kalau nanti si Rodia tahu keadaan kayak begini.
Pak Kardun, kita ini sanggupnya bayar 5 juta.
Bah, buat beli pecel aja juga kurang 5 juta. Bah.
Kagak mau gue.
Yang bener aja lo.
Nyawa orang dihargai segitu.
Pak Haji Muhyiddin yang terhormat.
Pak Haji Muhyiddin jangan ngomporin.
Gua ini cuma nolong si Kardun lagi kesusahan.
Karena musibah gara-gara si Sulam.
Udah begini aja deh.
Kita mentok di 10 juta.
Gak mau lah ambil juga.
Berarti maksa dong lo.
Ya kita tempuh jalur hukum kalau lo nggak mau.
Bang Sulam kagak bersalah.
Dia bisa bebas kok.
Juta gede bagi lo.
Tetap nggak imbang dong.
Lumayan, Ji. 10 juta kapan lagi gue dapet 10 juta?
Nah, kalau begitu terserah lu deh.
Gua nggak mau terlibat soal uang-uangan.
Iya udah, oke.

Nih aye bikinin tajil buat buka puasa.
Kebetulan ayah bikin tajil.
Tahu deh Mpok suka apa enggak.
Mpok gak ke rumah sakit?
Gimana kabarnya Rawun?
Habis belum ada beritanya gimana?
Ya kalau gitu kita sama-sama aja yuk ke rumah sakit.
Di rumah kagak ada orang.
Kalau Umi mau nengokin rumah sakit.
Pergi aja deh sendiri.
Mpok Eti kagak mau diajakin nengokin Rawun.
Rawon kan juga.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Salam, Pok. Umi Mariam.
Nggak mau.
Ngabuburit nih.
Iya, ayo mau ke rumah sakit.
Sekalian juga Haji Sulam.